Keluarga dan kuasa hukum tidak boleh dipersulit ya. Malam ini. Ya, malam ini. Kami tidak mempersulit, hanya waktu. Dipersulit ya. Terus kenapa kalau dipersulit?
Kuasa hukum Front Pembela Islam Aziz Yanuar bersama sejumlah keluarga Laskar FPI.
Mendatangi kamar jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa dini hari.
Upaya mereka untuk mengambil keenam jenazah justru diwarnai aksi adu mulut.
Antar kuasa hukum FPI dengan petugas kepolisian.
Adu mulut dipicu akibat kekecewaan kuasa hukum dan keluarga Laskar FPI.
Yang tidak dapat mengambil 6 jenazah dari Rumah Sakit Polri.
Kapolda Metro Jaya Senin siang menyatakan bahwa anggota kepolisian diserang dengan senjata api dan senjata tajam.
Sebelumnya kendaraan kepolisian dipepet dan diperhentikan oleh dua kendaraan pengikut Rizieq Shihab.
Karena diserang, kemudian melakukan tindakan tegas, terukur.
Sehingga terhadap kelompok.
Yang diduga pengikut MRS yang berjumlah 10 orang meninggal dunia sebanyak 6 orang.
Berbeda dengan keterangan polisi, Sekretaris Umum FPI Munarman menyatakan bahwa polisi membeberkan narasi fitnah.
Atas kasus tewasnya 6 laskar FPI di Karawang, Jawa Barat.
Jadi fitnah, dan ini fitnah luar biasa, pemutarbalikan fakta.
Dengan menyebutkan bahwa laskar yang lebih dahulu menyerang dan melakukan penembakan.
Kalau betul itu coba dicek.
Senjata apinya, nomor register senjata apinya, pelurunya itu semua tercatat.
Cek saja, silakan dicek.
Pasti bukan punya kami.
Karena kami tidak punya akses terhadap senjata api.
Dan tidak mungkin membeli dari pasar gelap.
Rizik Syihab dan menantunya Hanif Alatas.
Kembali mangkir dari panggilan kedua penyidik Polda Metro Jaya.
Menurut kuasa hukumnya, Rizik masih dalam tahap pemulihan kesehatan.
Sedangkan menantunya berhalangan karena harus menghadiri urusan keluarga.
Sementara pantauan di sekitar kilometer 50 ruas tol Jakarta Cikampek pada Senin sore,
Sudah tidak terlihat adanya bekas atau tanda-tanda terjadinya bentrokan dan penembakan.
Tidak ada petugas di area sekitar kilometer 50.
Baik di ruas tol arah Jakarta maupun arah Bandung.
Ruas tol kilometer 50 ini disebut menjadi lokasi insiden bentrokan.
Sebagai tindak lanjut kasus ini,
FPI akan melakukan upaya hukum ke Komnas HAM.
Agar insiden bentrokan antara polisi dan FPI di Tol Cikampek diselidiki secara independen.
Sementara itu, dugaan pelanggaran protokol kesehatan oleh Rizik Syihab.
Semakin panjang.
Tidak hanya Polda Metro Jaya,
Direskrimum Polda Jawa Barat memastikan akan memanggil Rizik Syihab.
Terkait dugaan pelanggaran protokol kesehatan di kawasan Megamendung,
Kabupaten Bogor pada Kamis mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.